Mumpung cuaca sedang sejuk dengan suhu sekitar 20 derajat Celcius saat itu,
Saya memutuskan berjalan kaki menyusuri Avenue of Stars.
Yang terletak di tepi Pelabuhan Victoria di kawasan Tsim Sha Tsui, Kowloon.
Avenue of Stars ini adalah salah satu kawasan di Hong Kong yang selalu dipadati oleh wisatawan.
Wisatawan di sini bisa menyusuri jalanan sekitar 800 meter dari Harbourfront.
Sambil menikmati pemandangan kota Hong Kong.
Avenue of Stars dibangun pada tahun 2004.
Tempat ini sempat ditutup untuk renovasi pada 2015.
Tahun 2019, Avenue of Stars kembali dibuka.
Setelah didesain ulang oleh arsitek James Corner.
Tempat ini memang sengaja dibuat menyerupai Hollywood Walk of Fame di Los Angeles, Amerika Serikat.
Bedanya, cap tangan para tokoh tidak diletakkan di trotoar.
Tapi di pagar pembatas laut.
Ada lebih dari 100 cap tangan di sini.
Ini disebut Avenue of Stars karena memang di sepanjang jalan ini ada Hall of Fame.
Yang berisi profil-profil tokoh-tokoh dalam industri perfilman Hong Kong sejak tahun 60-an lalu.
Kalau ingin tahu lebih banyak tentang sang tokoh,
Kita bisa memindai QR code yang kemudian akan menampilkan profil lengkap tokoh tersebut.
Sejak semua pembatasan perjalanan masuk Hongkong dicabut pada akhir 2022 lalu,
Avenue of Stars semakin ramai dikunjungi wisatawan.
Ya, karena kebetulan Hong Kong baru buka untuk turis wisatawan asing.
Jadi sebenarnya sudah dari lama, tetapi karena COVID tertunda, terus baru tahun ini terwujud.
Wah, sepertinya saya terlewat nih melihat.
Patung Bruce Lee. Yang sempat saya lihat menjadi favorit para pengunjung untuk berfoto, justru yang satu ini.
Patung tokoh kartun Babi McDuck. Karakter kartun yang populer dalam film animasi Hong Kong.
Akhirnya nih, setelah keliling ada juga nama yang saya kenal nih, Mr. Jackie Chan.
Setelah puas menikmati panorama Hong Kong dari darat,
Sekarang saya ingin melihatnya.
Kali ini saya akan melihat panorama kota Hong Kong dari kereta gantung.
Dan yang menjadi istimewa kali ini, karena kereta gantung yang akan saya naiki nanti ini adalah kereta gantung atau cable car.
Yang semuanya dilapisi kaca, sehingga panoramanya pasti akan lebih menakjubkan dari atas sana.
Kereta gantung Ngong Ping 360 yang berada di Lantau Island.
Menghubungkan kota Tungchung dengan dataran tinggi Ngongping.
Dalam perjalanan sepanjang 5,7 km yang ditempuh selama 25 menit, pengunjung disuguhi panorama yang berbeda-beda.
Mulanya kita bisa melihat hamparan laut di Teluk Tungcung.
Pemandangan kemudian berubah menjadi hijau saat sampai di atas pegunungan North Lantau Country Park.
Dari kejauhan, saya juga melihat patung Tiantan Buddha yang juga dikenal dengan Big Buddha.
Sayangnya saya tidak sempat berkunjung ke sana.
Untuk mencapai patung perunggu setinggi 34 meter dengan berat lebih dari 250 ton ini,
Kita harus turun di desa Ngongping dan menaiki 268 anak tangga.
Harga tiket pulang pergi dengan Crystal Cabin sebesar 315 dolar Hong Kong atau sekitar 600 ribu rupiah.
Dan sebesar 235 dolar Hong Kong atau sekitar 450 ribu rupiah untuk standar cabin.